Kasus dugaan suap kepada jaksa dan perwira tinggi Polri.
Serta pemufakatan jahat dengan terdakwa Joko Chandra berlangsung di Pengadilan.
Pengadilan Tipikor pada Selasa malam. Pada
Hidangan tersebut terdapat.

Andi Irfan, antara lain soal proposal action plan bagi terdakwa Joko Chandra.
Dan isi pertemuan mereka di Kuala Lumpur, Malaysia. Ketua Majelis Hakim mengingatkan para saksi.
Jujur dalam persidangan. Sedangkan terdakwa
Joko Chandra dalam tanggapannya.
Tak sesuai kenyataan. Apa relevansinya Andi Irfan saudara bawa pada waktu itu? Andi Irfan bisa mengatakan bisa menolong Joko Chandra. Yang berpendapat bahwa Andi Irfan bisa menolong itu siapa? Siapa? Andi Irfan. Andi Irfan mengatakan begitu. Saudara Irfan dengarkan ya. Dengar ya, Mulia. Jangan main-main. Karena kalau tidak, perintah lisan tidak dipenuhi oleh penuntut.
Akan buatkan penetapan agar saudara dituntut.
Bukan lagi disidik.
Memberikan keterangan palsu atau keterangan tidak benar.
Depan persidangan Tipikor.
Sidang lanjutan rencananya akan kembali digelar.
Pada 7 Januari mendatang.
Sementara itu, Tommy Sumardi divonis 2 tahun penjara.
Dan denda 100 juta rupiah.
Atau subsidiar
Bulan penjara oleh Majelis Hakim Tipikor.
Dalam kasus penghapusan red notice di Interpol.
Tommy dinyatakan terbukti bersalah melakukan.
Tindak pidana korupsi secara bersama-sama dan berlanjut.
Hukuman ini lebih tinggi dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Atau JPU yang menuntut vonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Majelis hakim memberikan waktu 7 hari.
Bagi kuasa hukum dan terpidana.
Untuk mengajukan banding atau menerima vonis.
Tim Liputan CNN Indonesia.